Lokasi yang jadi makam Eril nantinya bukanlah tempat pemakaman.
Namun sebuah lahan yang cukup asri dan luas dengan suguhan pemandangan alam serta gunung.
Ridwan Kamil membuat sendiri desain makam tempat peristirahatan terakhir Eril.
Dalam akun Instagramnya, Kang Emil mengatakan.
Jenazah Emmeril Khan Mumtaz akan dimakamkan di sebelah masjid.
Yang namanya sama dengan nama Eril, yaitu Al-Mumtaz.
Yang berarti terbaik.
Dalam unggahannya, Kang Emil juga memperlihatkan sketsa sebuah masjid yang indah dengan cat warna putih.
Tidak hanya itu, ia juga mengunggah sebuah foto peti jenazah sang anak.
Jenazah Eril akan diberangkatkan dari Swiss ke Indonesia pada Sabtu pagi waktu setempat.
Dan kemungkinan akan tiba di Jakarta pada Minggu pagi atau siang.
Istri Ridwan Kamil, Atalia Praratya, bersama sejumlah kerabat.
Sabtu pagi meninggal.
Meninjau lahan yang akan dijadikan tempat pemakaman putra sulungnya.
Di Yayasan Islamic Center Baitul Ridwan, Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Mencegah terjadinya kerumunan.
Warga hanya diperbolehkan melihat dari jauh lokasi peristirahatan terakhir Eril.
Mereka mengaku akan datang saat prosesi pemakaman Eril.
yang akan dilaksanakan pada senin tiga belas juni dua ribu dua puluh dua
13 Juni 2022. Saya lihat berita lagi hari Senin.
Terpaksa saya nggak pulang ke Bandung hari Minggu.
Pengen menyaksikan. Oh, rencananya mau menyaksikan nanti hari Senin waktu itu ya?
Ya, mau menyaksikan.
Sementara itu, karangan bunga masih terus berdatangan ke Gedung Negara Pakuan.
Di Jalan Oto Iskandar Dinata, Kota Bandung.
Karangan bunga tidak hanya berjejer di setiap sudut area dalam gedung Negara Pakuan.
Tetapi juga di sekeliling area luar rumah dinas Gubernur Jawa Barat tersebut.
Beberapa pelayat yang datang menuliskan ucapan duka cita pada kertas.
Yang kemudian ditempel di dinding yang telah disiapkan.
Liputan CNN Indonesia.